Anda ingin memulai usaha pakaian atau bahkan mungkin makanan?
Nah, jangan terpaku pada model penjualan lama.
Karena penggunaan media sosial dalam pemasaran dan proses pemesanan.
Diakini memberikan dampak besar bagi bisnis Anda.
Literasi digital dalam berbisnis semakin dipilih.
Karena lebih murah dan mampu menjangkau konsumen di seluruh dunia.
Dan informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia.
Di playlist teknologi dan gadget.
Saya Alfian Raharjo pamit undur diri.
Jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Merek Lemari Lila tidak asing terdengar apalagi bagi Anda yang sering ke Yogyakarta.
Baju kebaya kekinian menjadi trademark bisnis yang dijalani Lila.
Sejak 8 tahun silam.
Mengaku sebagai sosok yang old school.
Dulu, Lila hanya membuka toko untuk memasarkan kebaya rancangannya.
Namun begitu bersentuhan dengan media sosial.
Bisnisnya pun semakin menguntungkan.
Aku kira tuh Instagram hanya untuk naruh foto.
Pribadi terus udah gitu.
Ternyata Instagramnya itu berkembang menjadi galeri.
Atau bisa disebut kayak panggung lah.
Belum familiar, ngapain sih pakai hashtag hashtag itu apa sih?
Terus oh itu bahasa singkatnya kode untuk manggil.
Kalau hashtag kata itu keluar, nah yang berhubungan dengan hal itu keluar.
Oh gitu ya?
Tidak hanya Lila, banyak usahawan muda dan pelaku UMKM.
Mulai menggunakan media sosial dalam mengembangkan usaha mereka.
Ketertarikan dalam mengakses teknologi digital.
Untuk berbagai kepentingan dan berpartisipasi secara efektif ini.
Dikenal dengan literasi digital.
Hal ini pun memberi dampak besar dalam perkembangan bisnis.
Terutama industri kecil dan menengah.
Tidak hanya barang jadi, industri kuliner pun banyak yang bergabung.
Ke sejumlah aplikasi pemesanan.
Untuk GoFood sendiri, kita sudah memiliki lebih dari 300.000 merchant.
Atau mitra UMKM yang terdaftar dalam platform GoFood gitu ya.
Dalam platform GoFood. Nah, untuk GoFood Festival sendiri kita sudah memiliki lebih dari ratusan merchant.
Atau mitra UMKM yang tergabung dalam GoFood Festival.
Di lokasi-lokasi sebanyak 23 lokasi sampai dengan hari ini di GoFood Festival.
Di seluruh Indonesia.
Media sosial juga banyak dipakai pelaku bisnis untuk menjangkau konsumen mereka.
Instagram salah satunya.
Aplikasi ini memiliki 25 juta akun komunitas bisnis.
Yang tersebar di seluruh Indonesia.
But in general, we were already seeing users trying to engage with these businesses.
But when we talk to users and we talk to businesses,
There was challenges with how to
Users said we didn't always know if it was a business profile.
It was hard to get in contact with them.
Businesses said they didn't know what was working.
mereka tidak tahu bagaimana jika itu benar benar mengandalkan jualan
So the business tools we built were to help with those user and business problems.

Connections around the visual content they're seeing.
Right.
Berbisnis dengan teknologi digital diharapkan mampu menyelesaikan masalah.
Dalam hal rantai produksi dan pendanaan.
Hal ini pun diatur pemerintah dalam Perpres nomor 74 tahun 2017.
Petani ada masalah dengan pendanaan.
Nah, sekarang kita coba juga teknologi.
Sudah mengenal sekarang financial technology, fintech.
Sudah banyak juga yang bisa membantu petani.
Nah, berarti ada dua hal yang diselesaikan.
Masalah tadi pemasarannya, masalah permodalan, silahkan.
Nah, itu ke depan sih harapannya dua-duanya berjalan beriringan.
Literasi digital dalam bisnis bila dilakukan secara tepat.
Diakini semakin mendorong penetrasi pemasaran produk-produk Indonesia di dunia.
Dan meningkatkan transaksi ekspor tanah air.
Ruli Kurniawan, Jakarta.